Menurut survei Badan Litbang Kementerian Perhubungan tahun 2020.
Sebanyak total 79,4 juta orang akan mudik tahun ini.
Dari total tersebut, 37,17 juta orang akan menggunakan kendaraan pribadi.
Salah satunya adalah Hairia dan keluarga yang akan menempuh.
3 hari perjalanan menggunakan mobil dari Jakarta menuju Medan.
Karena kan baru ini kita pulang naik kendaraan pribadi.
Kita inginnya itu benar-benar menikmati antara kota yang satu dan kota yang lainnya.
Karena ya mudah-mudahan sudah 2 tahun ya selama pandemi belum pulang baru ini.
Biasanya kalau kita sih buka puasa tuh simple aja ya.
Cari minumannya itu minum putih hangat.
Sama memang udah nyediain kurma gitu.
Nanti kalau memang ada tempat persinggahan yang bisa disinggahi.
Kita singgah biasanya cari minum yang segar-segar.
Tidak hanya kendaraan yang harus disiapkan ketika melakukan perjalanan jauh saat mudik Lebaran.
Persiapan diri juga harus diperhatikan dengan baik saat berkendara jarak jauh.
Terutama di bulan puasa.
Dalam perjalanan sebenarnya beberapa hal terjadi pada tubuh kita.
Yang sering sekali terjadi adalah adanya panas pada perjalanan itu.
Sehingga memang ketika itu terjadi.
Tubuh kita akan mengeluarkan cairan lebih banyak dan kemudian menimbulkan rasa haus yang lebih tinggi.
Nah, dalam hal ini tentu
Ketika kita berpuasa dalam kondisi berpuasa dan kemudian mudik.
Kita betul-betul perhatikan asupan cairan supaya kemudian tidak terlalu lelah.
Dan kemudian bisa bertahan dalam situasi cuaca yang panas gitu.
Menurut Rita, selain dehidrasi, turunnya kadar glukosa dalam tubuh.
Juga dapat mempengaruhi konsentrasi pengendara.
Oleh sebab itu, dibutuhkan asupan nutrisi yang tepat agar nyaman dan aman di jalan.
Jika Anda sedang dalam perjalanan saat waktu berbuka puasa atau sahur,
Berhentilah terlebih dahulu untuk mencari makanan dan minuman.
Nah, saat memilih makanan, pilih makanan yang kaya protein seperti daging ayam, daging sapi, telur, dan juga tahu.
Karena protein dapat memberi Anda energi saat di jalan.
Selain dari itu, pilih juga makanan yang kaya karbohidrat seperti nasi, ubi, pisang, dan juga kentang.
Karena karbohidrat ini memang bermanfaat untuk menjaga metabolisme protein.
Makanlah juga sayur-sayuran karena makanan yang tinggi serat dapat menjaga pencernaan Anda.
Dan membuat Anda terasa lebih kenyang lebih lama.
Nah, selain itu saat puasa memang tubuh kita kehilangan vitamin dan mineral lebih cepat.
Karena pola makan yang berubah dan juga asupan air yang berkurang.
Maka itu makanlah buah-buahan saat berbuka atau sahur di jalan.
Kementerian Perhubungan memprediksi puncak arus mudik 2022 akan jatuh pada 29 dan 30 April. Karmel Mursalim,